Ada yang halus.
Ada yang samar-samar.
Yang ini perlu didalami karena.
Ini larinya ke mana kan kita harus tahu.
Ada juga yang
Keras.
Banyak yang seperti ini juga.
Ada juga yang
Tidak jelas tujuannya.
Ya tidak apa-apa.
Menurut saya semua tidak apa-apa dan semua.
Tetap menjadi jamu sehat.
Dan energi tambahan.
Ini makin dekat dengan
Nah, pasti makin banyak yang
Tadi saya sampaikan.
Tapi justru di sinilah peran besar PWI.
Sebagai organisasi wartawan tertua dan terbesar.
Untuk menjaga profesionalisme pers.
Untuk mengawal rakyat agar mendapatkan pemberitaan yang benar.
Pemberitaan yang otentik.
Yang berkualitas dan berimbang.
Tanpa ada tarik menarik.
Untuk kepentingan apa pun.
Karena memang sekarang ini.
Mestinya itu berita yang baik itu bukan.
Berita yang asal viral.
Bukan asal yang
Sampai saat ini masih ada.
Saya mendapatkan laporan dari Menkominfo.
Kira-kira masih 11.000 yang bertebaran di dunia digital.
Karena justru inilah nilai plus.
Dari media dan pers.
Justru inilah kelebihan media dan pers.
Sekali lagi, jangan terpancing bersaing.
Karena viral atau bersaing karena hoax.
Dan jangan terpancing karena yang penting.
Saya kira hal-hal seperti itu yang harus kita hindari.
Memang saya tahu dunia jurnalistik.
Khususnya industri media.
Sekarang ini tidak sedang baik-baik saja.
Saya selalu mendengar.
Karena semakin banyak tantangannya.
Terutama terkait dengan kemajuan.
Dan ini tidak hanya kita rasakan sendiri di Indonesia.
Tapi semua negara merasakan hal yang sama.
Semakin banyak tantangan.
Karena memang dunia digital ini.
Tidak bisa kita hentikan.
Tidak bisa juga kita suruh stop.
Kayak AI sekarang ini.